Pemerintah mewajibkan penumpang seluruh moda transportasi untuk menyertakan sertifikat vaksin COVID-19 saat melakukan perjalanan jarak jauh pada masa pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat darurat pada 3 hingga 20 Juli 2020.
Hal ini disampaikan Menteri Koordinator Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan dalam konferensi pers Kamis kemarin.
Luhut menjelaskan bahwa pelaku perjalanan domestik yang menggunakan transportasi jarak jauh harus menunjukkan kartu vaksin minimal vaksinasi dosis pertama. Pelaku perjalanan domestik yang menggunakan transportasi
Jarak jauh, pesawat, bis, dan kereta api harus menunjukkan kartu vaksin, minimal vaksin dosis pertama, dan PCR H-2 untuk pesawat serta antigen H-1 untuk moda transportasi jarak jauh lainnya. Lalu, bagaimana cara melihat dan mengunduh
Sertifikat vaksin COVID-19 bisa diunduh oleh masyarakat yang sudah mengikuti vaksinasi. Setelah vaksin, biasanya peserta akan mendapatkan SMS dari nomor 112.
Peserta vaksin tinggal membuka laman tautan situs pedulilindungi.id yang tercantum dalam SMS dari 112.
Dokumen sertifikat vaksin COVID-19 akan tersedia dan tinggal diunduh di ponsel peserta.
Dapat SMS namun sudah mengikuti vaksinasi, peserta bisa mengunduh aplikasi Peduli Lindungi. Jika sudah terdaftar, klik ikon akun, lalu pilih sertifikat vaksin. Di situ akan muncul sertifikat pertama maupun kedua Anda.
Namun, jangan sembarangan mengunggah sertifikat vaksin di media sosial, karena beresiko membuat data pribadi ikut tersebar.
Tim Liputan CNN Indonesia.